Nah, pemirsa, seperti yang tadi disebutkan, BMKG ya sudah mengatakan bahwa ada perubahan cuaca.
Serta juga cuaca ekstrim yang masih akan terjadi sepanjang bulan Ramadan ini.
Kita sekarang bertanya-tanya apa saja yang harus disiapkan.
Makanan seperti apa saja yang harus kita asup ya agar badan tetap fit, apalagi sekarang lagi bulan puasa.
Betul sekali. Kiat-kiatnya kita perlu banget tahu gitu ya agar kita juga terjaga selalu sehat begitu di bulan puasa.
Nah, untuk mengetahui bagaimana kiat-kiat sehat berpuasa, sudah bersama dengan kita ahli gizi Rita Ramayulis.
Selamat pagi, Ibu Rita.
Ini sekarang kita bicara tentang pola makan yang benar ya dengan adanya musim pancaroba gitu kan, berubah-ubah, ekstrim.
Ditambah lagi sekarang kita puasa juga gitu.
Kira-kira secara garis besar gitu, apa yang harus kita siapkan sekarang?
Iya, nah mungkin saya mulai dari kenapa kok ada sesuatu di musim pancaroba gitu kan ya.
Jadi kalau kita bicara musim pancaroba ini memang suatu musim yang sangat memberikan suasana yang baik untuk tumbuh berkembang biaknya virus dan bakteri secara cepat gitu.
Nah, ini tentu saja akan rentan sekali pada orang-orang yang masih imunitasnya rendah.
Misalnya pada anak atau pada ibu hamil atau pada kita-kita yang memang jam istirahatnya nggak cukup gitu ya, itu sangat rentan.
Nah, sekarang saya mau memulai dulu adalah ketika kita ingin meningkatkan imunitas tubuh kita, sebenarnya prinsipnya mudah sekali, mudah untuk diucapkan.
Artinya kita melakukan yang namanya gizi seimbang dalam keseharian kita.
Tapi kan untuk gizi seimbang ini ada step-step yang harus kita lalui.
Nah, saya mau soroti dulu yang apa yang selalu kalimat yang muncul ketika puasa, berbukalah dengan yang manis-manis.
Itu kan menjadi.
Sekarang kita bicara kalau manis-manis itu kan identik dengan gula gitu ya.
Nah, kita tahu gula kalau masuk ke tubuh kita secara berlebihan justru membuat kemampuan sel darah putih itu menurun untuk melawan adanya virus dan bakteri yang masuk gitu.
Jadi saat kita berpuasa tuh sebenarnya apa yang maksudnya apa yang berkurang dalam tubuh dan apa yang harus kita asup?
Sebenarnya itu berpuasa dengan tidak berpuasa itu nggak ada bedanya, sama aja.
Cuma bedanya itu saja bahwa jam makan kita dipindah ke malam hari.
Dan kebetulan pada malam hari itu memang jamnya tidak seluas siang hari untuk makan.
Tetapi tubuh juga melakukan proses penghematan.
Jadi penelitian mengatakan ketika orang tidak makan dalam kurun waktu beberapa jam.
Beberapa waktu ke depan itu akan mengakibatkan tubuh melakukan proses penghematan.
Jadi artinya sebenarnya kebutuhan energi kita ketika berpuasa itu lebih rendah daripada kebutuhan kita ketika tidak berpuasa.
Sudah secara sendirinya juga menurunkan.
Mengalami proses penghematan. Jadi adaptasi seperti itu.
Tadi ke yang tadi lagi yang awal nih, pasti banyak yang tanya. Jadi kalau gitu buka dengan yang manis itu harus seperti apa ini?
Jadi bicara yang manis, jadi manis itu kan identik dengan gula.
Tetapi bukan berarti berbuka itu dengan gula. Nah, ini kan agak membingungkan. Mungkin gini.
Kalau kita bilang dengan gula itu definisinya adalah gula meja, sukrosa, itu gula ya.
Atau buah yang di jus itu gula, tapi kalau buah utuh tidak gitu.
Jadi fruktosa yang bentuknya sudah di apa dalam bentuk larut seperti itu masuk ke dalam konteksnya gula.
Nah, kalau kita berbuka puasa, kita harus mengkonsumsi yang manis betul untuk tujuan menaikkan kadar glukosa darah kita.
Tapi bukan berasal dari gula. Contohnya apa? Misalnya kita mengkonsumsi kurma.
Oh, kita nggak suka kurma misalnya. Ada yang mirip dengan kurma.
Seperti misalnya pisang rebus itu mirip dengan kurma.
Atau aneka buah potong itu mirip dengan kurma.
Jadi bukan berarti berbuka itu harus ada teh manis, harus ada kolak gitu ya.
Nah, itu gula-gula yang definisi yang kita maksud tadi yang justru akan menurunkan kemampuan sel darah putih untuk.
Saya bayangin kalau yang manis itu es campur.
Nah, atau es campur. Nah, itu gula betul. Nah, itu gula.
Jadi sebaiknya tidak mengkonsumsi gula-gula seperti itu ya.
Malah jadi turun daya tahan tubuhnya.
Oke, terus apa lagi?
Nah, itu yang pertama kita lakukan.
Nah, kemudian yang kedua, jangan lupa keseimbangan cairan.
Walau bagaimanapun cairan inilah yang kemudian memelihara banyak proses di dalam tubuh kita.
Nah, keseimbangan cairan ini karena waktu konsumsi makan kita lebih sempit.
Itu kita harus punya strategi untuk mengkonsumsinya.
Artinya ketika berbuka awalilah dulu dengan minum air gitu ya.
Boleh mau air putih atau air yang sedikit ada campuran gula.
Atau air yang punya elektrolit.
Boleh-boleh saja, itu tergantung kebutuhan kita.
Nah, nanti pada waktu makan malam jangan lupa dipenuhi juga cairan.
Menjelang tidur juga cairan dipenuhi.
Ketika bangun sahur juga cairan.
Nah, ketika makan sahur juga ada cairan.
Dan paling mudah lagi adalah ketika memilih buah.
Kan buah jenisnya banyak ya.
Pilihlah buah yang airnya banyak.
Misalnya kita lebih memilih melon ketika makan malam.
Atau sahur kita lebih konsumsi buahnya adalah melon gitu ya.
Nah, terus kemudian juga sayur.
Daripada kita membuat sayur lalapan.
Lebih baik kita memilih sayur yang jenisnya.
Kuahnya banyak.
Atau kita ingin menggunakan santan, boleh santan encer seperti lodeh.
Itu kan juga airnya banyak.
Kita minum dengan air-air itu.
Nah, keseimbangan cairan juga akan meningkatkan imunitas.
Diakalin lah ya, dicicil minum airnya gitu ya.
Supaya apa terpenuhi.
Kadang beranggapan tuh bahwa jus itu baik begitu.
Tapi ternyata gulanya tinggi begitu ya.
Jadi kalau buah utuh dia mengandung fruktosa.
Tapi dia tidak dianggap sebagai definisi gula yang kita maksud.
Karena di dalam itu ada serat.
Ada mikronutrien yang banyak juga.
Sehingga proses metaboliknya berbeda.
Tapi ketika dia diambil sarinya saja.
Kita menggunakan juicer gitu ya, kita ambil sarinya aja.
Maka air buah itu kita masukkan dalam definisi gula.
Jadi satu porsi buah itu mengandung 6 gram gula.
Nah, kalau kita ambil 1 kilo buah, kita ambil airnya.
Itu sudah berapa gula di dalam.
Bukan suatu hal yang bijaksana untuk memenuhi kebutuhan mikronutrien.
Tapi iya, merugikan yang
Gulanya banyak ya. Jadi lebih baik makan buahnya langsung.
Langsung aja ya.
Bisa lah ya makan buahnya langsung sebenarnya ya.
Terus apalagi kalau keseimbangan kayak misalnya karbohidrat, protein.
Itu harus kayak gimana? Ya, nah.
Kemudian yang ketiga yang perlu kita perhatikan lagi adalah.
Pembangun sel imunitas tubuh kita adalah protein.
Maka protein itu memang harus kita konsumsi lebih pada saat.
Eksposur bakteri itu lebih banyak gitu ya pada musim pancaroba ini.
Tapi ingat, protein itu identik dengan lemak gitu.
Kalau kita bicara misalnya ayam, itu kan protein.
Tapi jangan lupa kulit ayam itu lemaknya sangat tinggi.
Dan lemak justru proses pencernaan di tubuh itu lebih lama.
Tidak efektif menghasilkan energi dan kalau berlebihan juga membawa resiko penyakit yang lain.
Dan memberatkan organ, mencernanya juga memberatkan kerja organ gitu.
Maka strategi yang paling baik adalah mari kita memilih protein yang lemaknya lebih rendah.
Misalnya ikan bagus.
Tapi jangan lupa ikan jangan digoreng terus.
Udah gitu kalau nggak habis, ntar dipanasin digoreng lagi. Gitu ya. Ya.
Kita banyak cara mengolah yang lebih sehat ya.
Misalnya ya mungkin ada kalanya ikan digoreng, tapi bukan berarti teman yang lain juga digoreng kan gitu ya.
Kalau teman yang lainnya kita pilih tempe misalnya.
Nah, tempenya sudah digoreng, mungkin ikannya dipepes, ikannya ditumis atau di sop atau dikasih kuah atau di.
Ya, macam-macam bisa dilakukan tanpa harus menggoreng.
Karena menggoreng itu suhunya kan tinggi sekali.
Dan ini selain merusak.
Zat gizi juga tidak baik untuk lemak, profil lemak di tubuh kita gitu ya.
Satu ikan satu.
Yang kedua, ayam ini sebenarnya lemaknya rendah.
Yang membuat dia tinggi karena ada kulitnya.
Dari kulitnya saja itu energinya bisa 100 kalori loh.
Karena lemak itu semua ada di kulit.
Nah, untuk mendapatkan kebugaran yang baik, nggak ada salahnya rela membuang kulit ayam untuk beberapa menu kita gitu kan ya. Paling.
Apa ya, bisa tarik ulur, ada kalanya kita makannya enak, tapi temennya kita buat menjadi lebih sehat.
Jadi kan balance dia ya.
Nah, kemudian yang lebih rendah lemak lagi yogurt misalnya.
Nah, yogurt itu sebenarnya susu itu lemaknya nggak terlalu tinggi.
Tetapi ketika dia diolah menjadi yogurt, dia mempunyai keuntungan besar untuk penyerapan protein itu menjadi lebih tinggi ke tubuh kita.
Jadi ya nilai proteinnya itu lebih memberikan manfaat lebih ke tubuh kita.
Konsumsinya pada saat.

Protein itu kan harus kita penuhi pada 3 kali waktu makan ketika puasa.
Yang pertama adalah ketika makan malam.
Yang kedua, menjelang tidur kita boleh tambahkan satu porsinya protein dengan buah-buahan.
Dan kemudian ketika sahur kan ada tiga.
Nah, di mana kita letakkan?
Sebenarnya boleh di mana aja.
Cuman mungkin ini kan sifatnya personal ya.
Ada juga yang mengatakan, kok saya konsumsi yogurt rasanya kok asam lambung seperti apa.
Sebenarnya tidak demikian, tapi secara personal kita maklum.
Nah, saya sarankan kalau kemudian dipindah ke sahur, konsumsilah dengan buah-buahan yang lebih manis.
Misalnya pepaya ditaruh yogurt di atasnya.
Dan pemilihan yogurt juga harus pintar.
Jangan yogurt yang kemudian gulanya juga tinggi gitu kan.
Yogurt kan itu ada yang kental, ada yang encer.
Nah, ya apa namanya, pinter-pinterlah baca label.
Karena itu kan suatu produk olahan yang informasinya bisa kita peroleh dari label gizinya itu tadi gitu ya.
Nah, bisa juga ketika berbuka puasa bisa.
Kita mau ambil buahnya misalnya kurma atau pisang, terus biar ada tambahan protein kita kasih saja yogurt di atasnya.
Itu juga suatu hal yang bisa kita lakukan dan itu sangat baik.
Nah, selain itu yang tinggi protein lemaknya rendah ya putih telur.
Putih telur ya.
Nah, kalau untuk dewasa kan sebenarnya kebutuhan kuning telur nggak terlalu penting ya.
Jadi kita bisa aja berbagi di rumah tangga.

Giliran kuning kita bisa kasih si kecil yang memang membutuhkan kolesterol lebih tinggi untuk membran sel otaknya.
Yang putih kita bisa konsumsi gitu ya. Ya.
Nah, itu juga protein.
Nah, tempe termasuk juga protein yang lemaknya juga rendah.
Tapi kan masalahnya pengolahan juga yang salah.
Kita sering sekali berbuka puasa itu dengan tempe mendoan.
Nah, itu kan saya udah bingung, ini bukan tempe mendoan lagi.
Tapi bisa kita sebut tepung mendoan karena lebih dominan tepung.
Dan proses penyerapan minyaknya juga begitu banyak.
Ibu Rita, terima kasih banyak nih atas informasinya.
Saya pikir kita semuanya banyak mendapatkan informasi baru ya.
Tambahan informasi baru agar bisa menjalankan bulan puasa ini.
Ibadah Ramadan ini dengan lebih sehat dan juga tentunya berkah ya.
Iya, betul sekali.